Sudah tak zaman pusing memilih pakaian karena ukuran badan.
Mode pakaian oversize atau baju longgar dan besar kini makin disukai kaum hawa.
Ada banyak alasan, mulai dari kenyamanan hingga menutupi bentuk tubuh saat bobot badan tengah melonjak naik.
Aku suka pakai baju oversize karena nggak membentuk badan dan pada saat momen-momen perempuan kan suka terlihat gemuk atau apa gitu.
Itu tetap terlihat aman-aman aja.
Aduh, gue nggak perlu tahan nafas deh gitu.
Nggak perlu yang kayak perut nampak terlihat body shaming atau yang kayak terlihat perutnya ngelipat segala.
Jadi benar-benar bisa tereliminir sih sebenarnya dengan salah satunya pakai baju yang memang terlihat loose. Jadi
Tren oversize ini dulu sempat populer di tahun 90-an. Nah, Beda nih koleksi kali ini persiapannya emang agak
Dan kini para pelaku dunia bisnis fashion meyakini busana oversize yang serba longgar akan kekal dan digemari selama masa pandemi.
Di mana orang akan banyak berada.
Beraktivitas dan bekerja di rumah.
Desainer Yeri Afriani menyebut gaya busana oversize dapat membantu meningkatkan rasa percaya diri seseorang.
Pasalnya, dia tak lagi harus memikirkan lekuk badan atau memicu tendensi body shaming.
Mungkin sekitar bisa 1.000 piece lebih ya kali ya.
Karena memang secara traffic.
Dalam satu bulan all SKU itu emang kita bisa di 3.000 piece kurang lebih ya, 2.000.
Tapi itu yang kayak banyak banget kan, ada celana, ada macam-macam ya.
Ada beberapa hal yang penting diperhatikan saat Anda beralih dari busana ketat yang pas di badan ke tren oversize.
Salah satunya adalah pilihan kain yang digunakan.
Juga yang lebih seperti chiffon atau satin gitu.
Mau accentuate dengan aksesoris, sebaiknya di dalamnya, jangan di luarnya.
Jadi mungkin kita pakai tank top, apa celananya kecil, terus dalamnya tetap kaosnya ketat gitu.
Jadi nggak selalu harus dari atas sampai bawah gombrong.
Ternyata segampang itu mengikuti tren oversized fashion.
Dengan memilih aksesoris yang paling pas dan juga pattern baju yang sangat mencolok, membuat baju semakin menarik.
Diah Ayu Lestari, Denny Irvan, Jakarta.